Lanjutkan informasi di Kompas Pagi, Saudara.
Puncak arus balik telah terlewati.
Rekayasa lalu lintas gerbang tol Kalikangkung.
Sampai ruas jalan tol Cikopo Palimanan pun resmi diberhentikan.
Kepala Korlantas mengatakan terdapat sekitar 30% kendaraan.
Meski puncak arus balik Lebaran 2024 sudah dilewati.
Angka ini merupakan akumulasi dari 4 gerbang tol utama.
Yakni gerbang tol Cikampek Utama, gerbang tol Kaliurip Utama,
Gerbang Tol Ciawi, dan Gerbang Tol Cikupa.
Rekayasa lalu lintas nantinya akan kembali diterapkan.
Pelaksanaan one way dari kilometer 4.
414 sampai dengan kilometer.
Kalau ada peningkatan arus.
Beberapa rekayasa lalu lintas yang akan kita laksanakan.
Terutama di Jakarta Cikampek di titik krusial.
Berikutnya, Saudara, arus balik pengguna kereta api jarak jauh.
Yang tiba di area Daob 1 Jakarta masih tinggi.
Sementara volume keberangkatan berangsur normal.
Rata-rata pengguna jasa yang tiba di area Daop 1 Jakarta.
Berasal dari area Yogyakarta, Surabaya, Semarang, Solo, Purwokerto, Kutoarjo, dan Malang.
Pada Selasa kemarin, kereta api tambahan masih dijalankan.
Dengan total 78 kereta api.
Di mana 38 kereta berangkat dari Stasiun Pasar Senen.
Dan 40 kereta berangkat dari Stasiun Gambir.
Di Stasiun Pasar Senen pada Selasa malam terpantau masih ramai penumpang.
Hari ini, volume pengguna jasa yang berangkat di area Daop 1 Jakarta.
Selasa 16 April 2024 berangsur normal kembali.
Namun demikian, jika dibandingkan dengan hari-hari biasa masih tergolong cukup tinggi.
Untuk hari ini, KA tambahan masih dijalankan dengan total perjalanan sebanyak 70.
pada hari ini ka tambahan masih dijalankan dengan total perjalanan sebanyak tujuh puluh delapan kereta api yang berangkat
Kereta api berangkat dari stasiun Pasar Senen dan 40-nya berangkat dari stasiun Gambir.
Pada Selasa malam, keramaian terlihat di pintu keberangkatan.
Bandara Sultan Hasanuddin Makassar.
Selama periode Lebaran, posko angkutan Lebaran terpadu.
Telah melayani 375.737 penumpang.
Otoritas Bandara Sultan Hasanuddin.
Dengan menghadirkan 69 penerbangan tambahan.